Ya, masih terkait dengan kontroversi dalam revisi Undang-Undang MD3.
Mabes Polri akan mengkaji dampak disahkannya Undang-Undang MD 3.
Terhadap kinerja penegak hukum.
Kabag Penum Mabes Polri Kombes Martinus Sitompul mengatakan,
Divisi Hukum Mabes Polri akan mempelajari apakah Undang-Undang MD 3.
Bertentangan dengan undang-undang yang mengatur tugas kepolisian.
Hasil kajian Divisi Hukum Mabes Polri nanti.
Akan menjadi acuan bagi internal anggota Polri dalam bertugas.
Ada eksekutif, ada yudikatif, ada legislatif. Ya.
Sebagai eksekutif itu melakukan operasionalisasi terhadap.
Undang-undang, peraturan-peraturan yang telah dibuat.
Siapa yang membuat legislasi ini?
Tentu adalah DPR dan DPRD melalui peraturan daerah.
Karena ini terkait dengan undang-undang.
Itu tentu secara internal nanti akan diberikan kepada kita.
Dan kemudian dari hasil kajian internal ini.
Ini akan ditentukan sikap.
Sikap itu tentu terkait dengan apakah Undang-Undang MD3 ini.
Memiliki satu hal yang.
Katakanlah menjadi sebuah.
Yang berbenturan dengan aturan-aturan yang ada di kepolisian atau tidak.
Tentu ini nanti akan kita selaraskan dan kita akan sampaikan juga.
Bagaimana hasil kajiannya.
Tapi prinsipnya hasil kajian itu digunakan untuk internal.
Sehingga bisa menjadi pedoman bagi anggota Polri dalam melaksanakan tugas.